Laga uji coba bertajuk J-League Asia Challenge antara Bhayangkara FC dan FC Tokyo berlangsung seru.
6 gol tercipta pada pertandingan yang digelar di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta pada Sabtu sore.
Pertandingan persahabatan ini digelar dalam rangka perayaan ke-60 hubungan diplomatik Indonesia-Jepang.
Yang berakhir dengan kemenangan 4-2 FC Tokyo atas Bhayangkara FC.
Gol pertama tim tamu sudah didapat di menit ketiga lewat sundulan pemain belakang Masato Morishige.
Upaya tim juara Liga 1 untuk membalikan keadaan baru berhasil di babak kedua.
Tim berjuluk The Guardian menyamakan kedudukan melalui tendangan penalti pemain asing baru asal Brazil David da.

Gol kedua dari sontekan kaki Marinus Wanewar di menit ke-69 membawa keunggulan sementara tim Jawara.

Sayangnya, setelah gol Marinus, Bhayangkara FC kebobolan 3 gol.
Gelandang muda FC Tokyo yang dijuluki Lionel Messi Jepang, Takefusa Kubo,
Mampu mencetak dua gol di menit ke-75 dan masa tambahan waktu, meski baru dimasukkan di tengah babak kedua.
Ditambah gol Raichi Maeda dari bola mentahan gawang di menit ke-84.
Namun kiper utama Awan Setho harus dibawa tim medis keluar lapangan setelah terlibat tabrakan di depan gawang.
Dengan pemain FC Tokyo yang berakibat cedera di leher.
Meski kalah, Simon McMenemy mengaku mengambil hal positif dari permainan FC Tokyo.
The fact is that the JFA is a federation that everyone should be copying. When they produce players like
The guy who came on in the second half and scored twice. I mean, what a player. Really is. He deserves his title.
Messi, some player. Very jealous.
That they've got him. But we can as well. I say we because I
Feel part of it. I'm in Indonesian football, so I feel responsible that I should.
Be pushing young players.

saya berada di indonesia

いうことを。
彼らには伝えてほしいなと。私も結構。
を使っていると言われている監督の一人では。
saya juga adalah salah satu dari pengajar yang diperlukan oleh pemain muda
けではないんですが。
Setelah laga uji coba ini, The Guardian.
Kemudian meladeni Arema FC pada laga pamungkas grup.
Piala Presiden 2018 pada Selasa 30 Januari nanti.